Fasilitas dan sarana stasiun shelter Matraman sudah siap beroperasi.
Rencananya uji coba stasiun Matraman akan digelar esok hari 17 Juni 2022.
Stasiun Matraman akan melayani penumpang rute Cikarang menuju Kampung Bandan.
Proses pembangunan stasiun shelter Matraman sudah hampir rampung di satu hari jelang tahap uji coba.
Bangunan stasiun yang terdiri dari dua lantai ini sudah bisa digunakan untuk melayani penumpang KRL.
Berbagai fasilitas sudah siap mulai dari gate untuk tap kartu, eskalator, lift, toilet, musola, pos kesehatan, hingga ruang peron untuk mengangkut penumpang.
Pembangunan stasiun shelter Matraman ini adalah proyek strategis pemerintah dalam pembangunan infrastruktur perkeretaapian.
Yaitu double double track pada lintas Manggarai Cikarang yang sudah mulai sejak tahun 2016.
Dengan hadirnya stasiun shelter Matraman diharapkan mampu mengurai kepadatan penumpang di Stasiun Manggarai dan Stasiun Jatinegara.